Nah, kalau Jepang mempunyai kereta cepat Shinkansen, nah Indonesia nih gak kalah ketinggalan. Kita punya kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dan kali ini saya berkesempatan untuk ikut langsung uji coba kereta cepat Jakarta Bandung dengan kecepatan operasional maksimal yaitu 350 km per jam.
Perjalanan kereta api cepat Jakarta-Bandung ini dimulai dari Stasiun Halim, Jakarta Timur menuju Stasiun Tegaluar, Bandung, Jawa Barat.
Kereta melewati Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan stasiun akhir di Tegaluar, Bandung.
Saya pun menjajal dan melihat fasilitas yang ada.
Mulai dari meja, kursi, hingga toilet, serta tingkat kekedapan suaranya sehingga telinga kita akan nyaman sepanjang perjalanan.
Selain itu, guncangan yang minim membuat saya tak goyang saat berjalan di dalam kereta.
Seperti inilah kondisi di dalam kereta api cepat Jakarta Bandung.
Namun pada saat uji coba kali ini menggunakan kereta api inspeksi yang biasa untuk mengecek jalur komunikasi dan juga geometri.
Sehingga bukan menggunakan kereta api jenis penumpang.
Dan di sini saya akan menunjukkan, di sini ada running text yang menginformasikan suhu internal ruangan dan juga kecepatan kereta.
Selain itu juga, saya akan membuktikan nih apakah koin logam 500 ini bisa berdiri dengan stabil ketika kereta melaju.
Kita akan buktikan.
Ternyata kereta melaju, namun koin 500 saya ini tetap bisa berdiri dengan stabil.
Artinya koin ini bisa berdiri dengan stabil karena jalur.
Memang lurus sehingga minim guncangan.
Dan juga membuktikan bahwa kereta api cepat Jakarta Bandung ini menggunakan kecepatan maksimal.
Atau pada saat ini atau pada saat uji coba menggunakan kecepatan 350 km per jam.
Usai menjajal kereta cepat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut
Setelah diresmikan, nantinya pemerintah akan menggratiskan tarif bagi masyarakat.
Yang ingin mencoba kereta cepat berkapasitas 600 penumpang tersebut selama 3 bulan.
Dari 18 Agustus selama 90 harian kereta api cepat akan digratiskan kepada warga.
Silahkan daftar, nanti ada pembukaan secara online.
Karena kapasitas per set kereta api itu sekitar 600-an penumpang.
Siapa yang ingin tidak bayar, orang desa, anak kecil, semua mau piknik asal bisa tiket war.
Dan ditargetkan beroperasi pada Agustus mendatang.
Nantinya akan ada tiga kelas penumpang, premium ekonomi, bisnis, dan first class.
Tim Liputan CNN Indonesia.